Setelah melakukan rekonstruksi dan gelar perkara pada hari Selasa, penyidik Polrestabes Surabaya
Akhirnya menjerat tersangka Gregorius Ronald Tanur dengan pasal 338 KUHP, subsidiar 351 ayat 3 KUHP.
Pasal ini diterapkan setelah penyidik menemukan fakta baru terkait tersangka yang dengan sengaja melindas korban menggunakan mobil.
Sementara itu untuk motif penganiayaan, penyidik menyebut tersangka sakit hati hingga terjadi cekcok.
Pengaruh minuman keras juga menjadi penyebab tega melakukan penganiayaan hingga korban tewas.
Selain itu, untuk memastikan kondisi kejiwaan tersangka yang tega menganiaya bahkan merekam korban.
Saat sekarang polisi sudah melakukan tes kejiwaan. Tersangka juga telah menjalani tes urin.
Yang mana dari hasil gelar perkara tersebut dapat disimpulkan adanya sebuah keyakinan penyidik.
Tindak pidana menghilangkan nyawa orang lain dan atau penganiayaan.
Sehingga disepakati terhadap GR kami terapkan pasal premier 338 KUHP subsidiar 351 ayat 3 KUHP.
Selanjutnya, penyidik akan segera melengkapi berkas perkara untuk dilimpahkan ke JPU.